Bagaimana keadaan Nyai? Sudah membaik, Kisanak. Untung ada Kisanak yang membantu saya. Kalau tidak ada
Kisanak, entah apa yang akan terjadi. Alhamdulillahirobbilalamin. Nyai, itu semua karena kehendak Allah.
Subhanahu wa taala. Maka kita patut bersyukur karena nikmat Allah Subhanahu wa taala yang
Diberikan kepada kita semua. Raden Surawisesa.
Jadi sekarang Kian Santang.
Tidak punya ilmu kanuragan lagi.
Aku bisa membalaskan dendam ayahku.
Maha Gusti Prabu Amuk Marugul.
Saya teh mau menyusul.
Dasar bodoh kamu, Kicuraling.
Apakah kamu lupa?
Kamu adalah anak buahku, Kiduraling.
Kita pergi dari sini.
Sendika Prabu.
Mau tidak mau.
Aku harus menyusul Surawisesa.
Ini adalah perbatasan antara Japura dan Pajajaran.
Pajajaran.
Cepat atau lambat Kian Santang pasti akan melewati tempat ini.
Saat dia tiba.
Aku akan menghabisinya.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Apa kau datang ke sini?
Apakah tidak cukup pelajaran yang sudah kuberikan?
kau mau kemana
kau mau kemana
Surawisesa.
Aku ke sini bukan untuk mencari masalah dengan.
Aku ingin menjadi teman.
Kita bisa bekerja sama.
Untuk menghabisi Kian Santang.
Aku tidak butuh bantuanmu.
Aku harus tenang.
Aku harus tenang.
Aku tidak boleh terpancing emosi.
Aku harus mengalah kepada Pangeran Manca ini.
Bagaimanapun, saat ini kanuragannya ada di atasku.
Jadi, aku tidak mungkin menang melawan.
Aku harus banyak bersabar.
Raden Surawisesa.
Aku berjanji akan mengubah sikapku, Raden.
Dan aku akan mematuhi semua perintahmu, Raden.
Aku mau menjadi anak buahmu, Raden.
Dia ingin menjadi anak buahku.
Mulai detik ini, kau akan jadi anak buahku.
Dan kita akan menghadang Kian Santang bersama-sama.
Baskara hidup kembali. Nyai, yang terpenting.
Ada apa denganku?
Mengapa sekarang dia tampak
Aku merasa mendapat perhatian.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Sampai Nyai terluka.
Aku diserang oleh seorang syekh di kampung.
Aku tidak tahu siapa dia.
Dan apa maunya?
Aku tidak peduli.
Dia akan berurusan denganku.
Karena mau membunuh Nyai.
Aku akan membuatnya.
Berlutut di kaki Nyai.
Dan dia akan meratap-ratap meminta ampun.
Ingat itu baik-baik, Nyai.
Aku akan membuatmu menyesal seumur hidup.
Aku akan menuntut balas.
Kawannya sekarat, tidak mau menolong.
Justru sengaja meninggalkanku supaya aku mati.
Siapa yang kamu maksud?
Kalau bukan saudaramu dan bocah gemblung itu.
Sebelum kau datang, aku bertemu dengan mereka dan minta pertolongan.
Tetapi mereka malah pergi begitu saja meninggalkanku.
Aku akan menghajar mereka berdua.
Sebaiknya kita pergi sekarang.
Kamu.
Nyai, bagaimana keadaan Nyai?
Sudah membaik, Kisanak.
Untung ada Kisanak yang membantu.
Kalau tidak ada Kisanak, entah apa yang akan terjadi.
Nyai, itu semua karena kehendak Allah Subhanahu wa.
Maka kita patut bersyukur karena nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita semua.
Allah Subhanahu wa taala juga berfirman.
Barang siapa orang yang bersyukur atas nikmatku, maka akan kutambah nikmatku.
Dan barang siapa yang kufur atas nikmatku, maka akan mendapatkan.

maka akan mendapatkan azab yang pedih
benar perkataannya benar sekali
Allah Maha Baik.
Tapi saya juga bersyukur dengan ada bantuan Kisanak.
Saya jadi lebih membaik.
Kalau begitu, Paman, kita lanjutkan perjalanan kita.
Nyai, Encep, kami mohon pamit.
Hati-hati di jalan.